Keputusannya mengimport kereta baru tidak bekas. Ya alhamdulillah.
Kan kalau baru lebih bagus secara teori.
Nah, tentu sekarang tinggal permodalannya seperti apa.
Tentu ini yang harus disampaikan nanti hasil rapat ini ke Kementerian Keuangan.
Supaya bisa ada solusi.
Nah, kalau kami dari Inka sendiri kemarin kan sudah masuk.
Ada tambahan modal untuk meningkatkan produksi daripada Inka.
Tapi yang ini belum.
Toh alhamdulillah, walaupun ada PMN tambahan kan dividen BUMN-nya bagus.
Artinya ketika ini nanti di comparable antara PMN dan tentu dividen atau pemasukan negara.
Ini masih lebih tinggi.
Nah, ini yang kita coba jaga.
Jadi ya saya terbuka selama ini meningkatkan pelayanan lebih baik.
Saya nanti duduk lagi sesuai dengan keputusan ratas.
Sorry, keputusan koordinasi antara kementerian. Sorry.
Ya, itu kan keputusan.
Dan kita kan nggak boleh menabrak undang-undang.
Yang di mana itu sendiri ada undang-undangnya, aturan juga beberapa kementerian yang tidak memperbolehkan.
Jadi kan jangan sampai kita melakukan hari ini di kemudian hari jadi masalah gitu.